Dua warga Kelurahan Brebes, Jawa Tengah meninggal karena tidak mendapat tempat di rumah sakit.
Keduanya dimakamkan dengan protokol kesehatan di TPU Gamprit dan Karangbirahi pada Selasa sore.
Kasmurif meninggal Selasa pagi di ruang keluarga lantai 2 dalam posisi duduk.
Sebelumnya, Kasmurif sempat dirawat di RS Mitra Keluarga Tegal.
Karena diketahui positif, korban disarankan pindah karena ruang isolasi RS Mitra Keluarga penuh.
Sementara Otong Saputro sempat dirawat di RS Dedy Jaya.
Karena positif corona, Otong dirujuk ke RSUD Brebes.